Dengarkan dulu penjelasanku.
Aku tidak butuh penjelasanmu, Kakang.
Jika kau bersedia menikah denganku.
Akan membantumu membalas semua dendamu.
Kepada Prabu Siliwangi.
Jika kau sudah tidak berguna lagi bagiku, Kakang.
Maka bunuh saja laki-laki seperti ini.
Kalau kau tidak melepaskanku.
Aku tidak akan pernah mengampuni.
Aku tanya sekali lagi kepada kau, Kakak.
Bersediakah kau menikah denganku?
Dengarkan dulu penjelasanku.
Aku tidak butuh penjelasanmu, Kakang.
Jika kau bersedia menikah denganku.
Akan membantumu membalas semua dendamu.
Kepada Prabu Siliwangi.
Aku

Aku tidak butuh penjelasanmu, Kakang.
Jika kau bersedia menikah denganku.
Akan membantumu membalas semua dendamu.
Kepada Prabu Siliwangi.
Aku akan menikah denganmu.
Bagus kalau begitu, Kakang.
Mengapa ia ada di tempat ini?
Selamat bertemu lagi, Rara Santang.
Kau sudah melewati dua gerbang.
Aku akan bantumu melewati gerbang yang ketiga.
Yaitu gerbang dunia.
Terima kasih, Jantaka.
Tapi aku tidak butuh bantuan dari siapa pun.
Aku hanya berharap pada Allah saja.
Kenapa Nimas sungkan padaku?
Aku datang ke sini untuk membantu.
Aku.
Aku sudah katakan.
Aku tidak butuh bantuan.
Biarkan aku melewati gerbang ini.
Jangan halangi jalan.
Aku rela mati di tanganmu.
Hati nuraniku berkata orang ini bukanlah Jantaka.
Tapi siapa dan mau apa orang ini kepadaku?
Aku akan mengatakan apa yang aku katakan padamu sebelumnya.
Untuk menyegarkan ingatanmu.
Izinkan aku untuk menjadi pengagummu di muka bumi ini.
Jika sedikit saja kau mau membuka hatimu untukku.
Berikan aku kesempatan untuk membuktikan rasa cintaku padamu.
Semakin kuat kau mencoba untuk membuktikannya.
Semakin aku tak percaya bahwa kau adalah Jantaka.
Tunjukkanlah wujud aslimu.
Kenapa kamu menyerangku?
Rara Santang anakku.
Aku bersedia menikah denganmu.
Tapi dengan syarat.
Jangan main-main kau, Kakang.
Aku ingin kau menurunkan ajian malih rupamu padaku.
Jika kau tak bersedia.
Aku pun tak bersedia menikah denganmu.
Aku akan menurunkan ilmu malih rupa.
Ada satu syarat lagi.
Kau jangan main-main denganku.
Dengan mudah aku bisa membunuhmu.
Aku tidak main-main.
Aku ingin satu syarat lagi.
Aku ingin ayahmu menurunkan ilmu ajian Rawarontek padaku.
Sudah diberi jantung minta hati.
Ayahku akan menurunkan ajian Rawarontek kepadamu.
Kau harus menikah denganku.
Rara.
Bunda sangat merindukanmu.
Kau bukan bundaku.
Jurik kejadian ini begitu keji.
Dia tahu di mana kelemahanku.
Dia tahu aku tak mungkin bisa menyakiti ibundaku sendiri.
juri kejadian ini begitu keji
dia tahu aku tak mungkin bisa menyakiti bundaku sendiri